Amuk warga di Pasar Induk Kajen Pekalongan, Jawa Tengah tidak terbendung.
Saat memergoki pencopet beraksi di tengah keramaian warga.
Warga di Pasar Induk Kajen ini geram karena mendekati hari Lebaran.
Aksi copet semakin marak terjadi.
Lebih-lebih tersangka tertangkap basah saat tengah merogoh saku celana korbannya.
Aksi massa akhirnya bisa dikendalikan polisi.
Tersangka dibawa ke Polres Pekalongan untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Tersangka mengaku bersama tiga temannya sudah 2 hari beroperasi di Pasar Induk Kajen.
Residivis copet ini mengaku terpaksa mencopet kembali untuk memenuhi kebutuhan lebaran istri.
Dan dua anaknya karena pekerjaan sebagai sopir ekspedisi tengah sepi.
Polisi masih memburu empat orang teman tersangka yang melarikan diri.
Kini tersangka dipastikan tidak bisa merayakan Lebaran bersama dua anak dan istrinya.
Karena harus mendekam di ruang tahanan.
Roby Bernadi, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.